Saudara, Presiden Joko Widodo akan merayakan Idul Fitri di Jakarta.
Presiden akan sholat Id di Masjid Istiqlal.
Saat meninjau arus mudik di Stasiun Senen Jakarta Senin kemarin,
Di Lebaran terakhirnya sebagai presiden.
Joko Widodo kemungkinan besar akan sholat Id di Masjid Istiqlal Jakarta.
Presiden juga disebut akan menggelar open house di Istana Negara.
Sholat Id di Istiqlal, Pak. Di Istiqlal, Pak. Kurang lebih. Sudah ada rencana silaturahmi sama siapa, Pak? Sudah ada rencana silaturahmi sama beberapa tokoh? Ada rencana silaturahmi? Enggak ada rencana-rencana.
Masjid Istiqlal disterilisasi jelang sholat Idul Fitri Rabu pagi besok.
Tes akan dilakukan dua kali, yakni
Jelang sholat subuh. Sterilisasi dilakukan.